Sungguh dan berdoa kepada Tuhan mudah-mudahan ada pilihan terbaik untuk Indonesia.
Apa pun keputusan, apa pun kejadian ini harus kita ambil hikmahnya dan kita harus terus bekerja lebih keras.
Segera melupakan namanya kesedihan, segera melupakan namanya kekecewaan, untuk segera bangkit menongsong masa depan yang lebih cerah.